Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 20 dan 21 September 2021 memutuskan untuk
Mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 3,5%. Demikian juga suku bunga.
Deposit facility tetap sebesar 2,75% dan suku bunga lending facility tetap sebesar 4.
Persen. Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar dan sistem keuangan.
Di tengah perkiraan inflasi yang rendah dan upaya untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Bank Indonesia juga terus mengoptimalkan seluruh bauran kebijakan untuk menjaga stabilitas.
Makroekonomi dan sistem keuangan, serta mendukung upaya pemulihan ekonomi nasional lebih lanjut.
Yaitu melalui berbagai langkah-langkah sebagai berikut. Pertama, melanjutkan kebijakan nilai tukar.
Rupiah untuk menjaga stabilitas nilai tukar.
Yang sejalan dengan fundamental dan mekanisme pasar. Kedua, melanjutkan penguatan strategi operasi.
Moneter untuk memperkuat efektivitas stand kebijakan moneter yang akomodatif. Ketiga, memperkuat.
Kebijakan transparansi suku bunga dasar kredit SBDK dengan pendalaman asesmen transmisi SBDK.
Dan suku bunga kredit baru.
per jenis kredit berdasarkan kelompok bank. Secara rinci, asesmen ini dan transparansi ini kami
Sampaikan dalam lampiran. Keempat, mendorong akselerasi perluasan merchant QR Indonesia.
Standard (QRIS), khususnya di pasar-pasar, pusat-pusat perbelanjaan, dan juga tempat-tempat ibadah. Untuk
ekonomi dan keuangan digital sekaligus mendukung protokol kesehatan. Kelima, memperkuat koordinasi.
Kebijakan dengan pemerintah terkait pelaksanaan uji coba digitalisasi bantuan sosial dan.
Elektronifikasi transaksi pemerintah untuk mendorong realisasi belanja pemerintah. Keenam,
Memfasilitasi penyelenggaraan promosi perdagangan dan
dan investasi dan investasi dan investasi dan investasi dan investasi dan investasi dan investasi
Sosialisasi penggunaan local currency settlement atau LCS bersama dengan.
Instansi terkait maupun dengan perbankan dan juga dunia usaha. Pada September dan Oktober 2021 akan
Diselenggarakan promosi investasi dan perdagangan di Jepang, Tiongkok, dan Inggris.
Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah dan Komite Stabilitas Sistem.
Keuangan dalam rangka menjaga stabilitas sistem keuangan dan meningkatkan kredit atau.
Pembiayaan kepada dunia usaha pada sektor sektor prioritas untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Mendorong ekspor, serta mendorong inklusi ekonomi dan keuangan.
Pemulihan perekonomian global diperkirakan berlanjut meskipun dampak kenaikan kasus COVID-19.
Dan gangguan rantai pasokan di beberapa negara perlu diwaspadai. Di Amerika Serikat,
Tiongkok, dan Jepang, laju pemulihan ekonomi pada paruh kedua 2021 cenderung lebih lambat.
Perkiraan. Dengan dinamika tersebut, Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi global.
Tetap sekitar 5,8%. Volume perdagangan dan harga komoditas dunia tumbuh kuat, sehingga.
Menopang prospek ekspor negara negara berkembang termasuk Indonesia.
Di dalam negeri, kinerja perekonomian domestik diperkirakan kembali membaik secara
Bertahap. Perkembangan tersebut dipengaruhi oleh kembali membaiknya mobilitas masyarakat sejalan.
Semakin baik. Pada periode Agustus hingga awal September 2021, aktivitas ekonomi domestik.
Berangsur membaik setelah mengalami perlambatan pada Juli 2021. Hal tersebut tercermin pada kinerja.
berbagai indikator dini, seperti penjualan eceran, kinerja ekspor, ekspektasi konsumen, PMI.
Manufaktur, serta transaksi pembayaran melalui SKNBI, Sistem Kliring Nasional Bank Indonesia, dan.
RTGS, real time gross settlement, yang kembali meningkat. Di sisi eksternal, kinerja ekspor terus.
Meningkat didukung oleh tetap kuatnya permintaan mitra dagang utama. Dengan perkembangan tersebut.
Pertumbuhan ekonomi pada tahun 2022.
Diperkirakan tetap berada dalam kisaran proyeksi Bank Indonesia, yaitu 3,5%.
Baik. Kinerja transaksi berjalan diperkirakan membaik didorong oleh.
Surplus neraca barang yang berlanjut. Neraca perdagangan Agustus 2021 mencatat surplus.
Sebesar 4,7 miliar dolar Amerika Serikat, tertinggi sejak Desember 2006. Terutama.
Dipengaruhi oleh peningkatan ekspor komoditas utama seperti CPO, batu bara, besi dan baja, serta.
Biji logam di tengah kenaikan impor seiring dengan perbaikan ekonomi domestik. Sementara itu,
Aliran masuk modal asing berlanjut dengan investasi portofolio mencatat net inflow sebesar
1,5 miliar dolar Amerika Serikat pada periode Juli hingga 17 September 2021. Posisi
Cadangan devisa pada akhir Agustus 2022.
Meningkat menjadi sebesar 144,8 miliar dolar Amerika Serikat atau setara dengan.
Pembiayaan 9,1 bulan import atau 8,7 bulan import dan pembayaran utang luar negeri pemerintah, serta.
Melampaui kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor. Ke depan, defisit transaksi.
Berjalan pada neraca pembayaran Indonesia pada tahun 2021 diperkirakan.
Di tengah ketidakpastian pasar keuangan global yang belum sepenuhnya meredah.
Nilai tukar rupiah pada tanggal 20 September 2021 menguat 0,94% secara rerata.
Dan 0,18% secara point to point dibandingkan dengan posisi pada akhir Agustus.
Penguatan nilai tukar rupiah didorong oleh persepsi positif terhadap prospek perbaikan ekonomi domestik.
Terjaganya pasokan valas domestik, dan langkah-langkah stabilisasi yang terus ditempuh oleh Bank Indonesia.
Dengan perkembangan tersebut, rupiah sampai dengan 20 September 2021 masih mencatat depresiasi.
Kalau dibandingkan dengan akhir 2021 sebesar 1,35%.
Year to date relatif lebih rendah dibandingkan dengan depresiasi mata uang sejumlah negara berkembang lainnya.
Inflasi tetap rendah dan mendukung stabilitas perekonomian nasional.
Indeks harga konsumen atau IHK pada Agustus 2021 tercatat.
Sehingga inflasi IHK sampai Agustus 2021 mencatat 0,84% year to date.
Secara tahunan, inflasi IHK tercatat 1,59% year on year.
Sedikit meningkat dibandingkan dengan inflasi bulan sebelumnya sebesar 1,52% year on year.
Bank Indonesia berkomitmen menjaga stabilitas harga.
Dan memperkuat koordinasi kebijakan dengan pemerintah.
Baik di tingkat pusat maupun daerah.
Melalui Tim Pengendalian Inflasi, TPI, dan TPID.
Stabilitas guna menjaga inflasi IHK dalam kisaran target sasaran sebesar 3% plus minus 1% pada tahun 2021 dan 2022.
Kondisi likuiditas tetap longgar dan cenderung melimpah.
Didorong oleh kebijakan moneter yang akomodatif dan sinergi yang kuat antara Bank Indonesia dengan pemerintah dalam mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia telah menambah likuiditas atau quantitative easing di perbankan.
2,3 triliun rupiah pada tahun 2021.
Hingga 17 September 2021 di atas.
Besar kami lakukan di tahun 2022.
Sama partisipasi untuk.
Pasar perdana. Untuk pendanaan APBN 2021 pada tahun ini, Bank Indonesia telah membeli SBN di pasar perdana.
Sebesar Rp139,84 triliun hingga 17 September 2021. Jumlah ini terdiri dari Rp64,38 triliun
Melalui mekanisme lelang utama dan Rp75,46 triliun melalui mekanisme lelang tambahan atau.
Yang sering disebut green shoe option. Dengan ekspansi moneter tersebut, baik ekspansi melalui operasi
Moneter maupun partisipasi Bank Indonesia untuk pendanaan APBN. Kondisi likuiditas di perbankan.
Tercermin pada rasio alat likuid terhadap dana pihak ketiga AL per DPK yang tinggi, yaitu
Dan pertumbuhan dana pihak ketiga sebesar 8,81% year on year. Likuiditas perekonomian.
Juga meningkat, tercermin pada uang beredar baik dalam artian sempit M1 maupun dalam artian.
M2 yang tumbuh masing-masing sebesar 9,8% year on year dan 6,9% year on year.
Suku bunga kebijakan moneter yang tetap rendah dan likuiditas yang longgar mendorong suku bunga.
Kredit perbankan terus menurun, meskipun masih relatif terbatas. Di pasar uang dan pasar.
trakktir dan jarak energi yang fantastis karena bisa menunjukkan bao went to

Hingga menjadi masing-masing 2,8.

Di pasar kredit, penurunan suku bunga dasar kredit SPDK perbankan.
Juga terus berlanjut, meskipun dalam besaran yang relatif lebih terbatas.
Yaitu menurun dari 8,82% pada Juni 2021 menjadi 8,81% pada Juli 2021.
Ketahanan sistem keuangan tetap terjaga.
Meskipun fungsi intermediasi perbankan masih perlu terus ditingkatkan.
Rasio kecukupan modal (capital adequacy ratio).
Di perbankan pada Juli 2021 tetap tinggi sebesar dua.
Dan rasio kredit bermasalah non performing loan (NPL) tetap terjaga.
Intermediasi perbankan melanjutkan pertumbuhan positif.
Yaitu sebesar 1,16% year on year pada Agustus.
Didorong oleh membaiknya permintaan kredit dari dunia usaha.
Sejalan dengan meningkatnya mobilitas masyarakat.
Serta melonggarnya standar penyaluran kredit perbankan.
Kredit konsumsi dan kredit modal kerja melanjutkan pertumbuhan positif yang lebih tinggi.
Masing-masing sebesar 2,84% year on year dan 1,27% year on year.
Mengindikasikan peningkatan aktivitas konsumsi.
Pemilikan rumah.
Kredit UMKM juga terus mengalami peningkatan.
Dengan pertumbuhan sebesar 2,7% pada Agustus 2022.
Pertumbuhan kredit pada tahun 2021 diperkirakan dalam kisaran.
Bank Indonesia terus memperkuat integrasi ekosistem ekonomi keuangan digital.
Melalui penguatan kebijakan sistem pembayaran.
Dan koordinasi kebijakan yang erat dengan otoritas terkait.
Nilai transaksi uang elektronik atau UE meningkat 43,66.
Menjadi Rp24,8 triliun.
Nilai transaksi digital banking mencapai Rp3.468,4 triliun.
Tumbuh lebih tinggi, yaitu 61,8% year on year.
Sementara itu, nilai transaksi pembayaran menggunakan kartu.
Seperti kartu ATM, kartu debit, dan kartu kredit.